Selama sebulan terakhir ini, harga minyak kelapa melonjak di Kota Manado sehingga membuat pedagang gorengan mengeluh.
Pedagang pun menyiasatinya antara lain dengan mengurangi harga gorengan.
Dari Rp5.000 untuk 4 potong gorengan menjadi 3 potong gorengan.
Omset pedagang turun 5%.
Sebagai penjual gorengan sudah setengah mati sekali.
Kasih yang mau bajual.
Karena minyak so melonjak terus ini dari berapa hari ini tinggal naik, kurang naik-naik terus dong.
Kenaikan harga minyak goreng curah juga terjadi di sejumlah pasar tradisional di Kota Pasuruan, Jawa Timur pada Rabu siang.
Di Pasar Kebon Agung, saat ini harga minyak curah mencapai Rp21.000 dari sebelumnya Rp15.000 per liter.
Hal ini dikeluhkan.
Sejumlah pedagang gorengan, mereka mengaku pendapatan berkurang.
Kenaikan harga minyak goreng curah juga berpengaruh terhadap minyak goreng kemasan.
Harga minyak goreng kemasan 2 liter naik menjadi Rp35.000 dari sebelumnya
kenaikan harga minyak goreng curah juga berpengaruh terhadap minyak goreng kemasan